Cipta Kerja dinilai buruh menghilangkan kepastian hukum dan finansial.
dan juga ada mbak nining elitos ketua umum konfederasi kasb
Dalam rangka peningkatan investasi. Kita bahas malam ini bersama narasumber. Sudah hadir.
Mas Ahmad Baidowi, Wakil Ketua Baleg DPR RI. Mas Awi, selamat malam. Terima kasih Sudah hadir. Malam, Putri. Makasih. Dan juga ada Mbak Nining Elitos, Ketua Umum Konfederasi Kasbi. Mbak Nining, selamat malam. Ya, Terima kasih sudah hadir. Saya ke Mbak Nining dulu. Mbak Nining, sebenarnya diajak bicara tidak sih?
Saya ingin konfirmasi dulu itu yang mendasar.
Iya, kalau mengenai Omnibus Law ini kan ada beberapa undang-undang.
Kalau yang Cipta Kerja?
Cipta Kerja termasuk perpajakan, cipta lapangan kerja kalau kita sebut RUU Cilaka ini.
Sejak dari awal kita tidak pernah diajak bicara.
Dan kita tidak tahu gitu.
Ketika kita tahu itu ketika pemerintah melalui pembantu-pembantu presiden, termasuk presiden.
Menyampaikan di berbagai macam media bagaimana Omnibus Law ini segera diselesaikan dalam 3 bulan kan gitu.
Kemudian kita sangat kaget dan kita kemudian mencari informasi itu.
Berusaha mencari baik di tingkat pemerintah, di legislatif dan eksekutif.
Kita sangat sulit mendapatkan akses itu gitu kan.
Ketika sudah bergejolak, buruh sudah mulai aksi mulai tanggal 13 Januari.
Terus gelombang dari 15, terus 20, terus terus menerus.
Baru kemudian pemerintah sudah mulai mencoba mengkontak person dari organisasi-organisasi serikat buruh.
Kemudian dengan berbagai macam kritikan kita.

Omnibus Law ini pertama memang sangat dipaksakan.
Kedua, memang ini sangat tidak demokratis.
Karena tidak ada akses dari publik gitu ya, tidak ada keterlibatan seluruh stakeholder.
Karena RUU Cilaka ini tidak hanya buruh yang menjadi korban, lingkungan, masyarakat adat, perempuan, dan lain-lain.
Dan bahkan kita melihatnya ini sangat misterius.
November 2019 katanya ada pertemuan dengan Kemenaker, betul tidak?
Kalau November kami tidak ada dan kami tidak tahu tentang persoalan di November itu.
Dan kami tidak pernah.
Kemenko memang pernah mengundang kami pada tanggal 13 Januari.
Itu bertepatan kami sedang melakukan aksi di DPR RI.
Undangannya itu adalah jam 14.
Tapi kami melalui WA orang Kemenko jam 13 lewat 23 menit.
Kan hal ini kan sangat tidak mungkin.
Dan kemudian apa yang mau kita bicarakan.
Dan kemudian kenapa?
Sejak dari awal kemudian diam diam.
Makanya kami kenapa dengan tegas menolak Omnibus Law ini.
Dari awal saja sudah niatnya tidak baik.
Sudah sangat tidak memberikan aspiratif dari kepentingan publik gitu.
Bagaimana kita mau kemudian kita didesak, dipaksakan untuk menerima.
Hari ini saja kita sudah melihat dari proseduralnya saja sudah cacat kan gitu.
Kita tahu di mana tentang pembuatan prosedur.
Perundang-undangan itu ada mekanismenya.
Tentang bagaimana dimnya, bagaimana tentang naskah akademiknya.
Sejak dari awal kita tidak tahu gitu loh.
Kita tahu itu setelah kemarin tanggal yang berapa hari.
Kita taunya dari media.
Kan gitu. Kan ironis sekali gitu kita lihat kekuasaan hari ini sudah tidak lagi melihat kondisi objektif.
Kami juga telah mengundang pihak pemerintah Kemenko Perekonomian.
Tapi belakangan juga berhalangan hadir. Saya ke
Mas Awi sekarang. Mas Awi sekarang kan sudah diserahkan ke DPR.
Proses yang sedang berlangsung apa sekarang?
Jadi sebagaimana diatur dalam Undang-Undang 15 tahun 2009.
Junto Undang-Undang 12 tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan atau P3.
Bahwa setiap RUU yang dibahas itu wajib hukumnya masuk prolegnas.
Baik prioritas maupun jangka menengah.
Omnibus Law ini ada 4 Omnibus Law itu masuk prolegnas.
Dan itu menjadi usulan dari pemerintah.
Ketika menjadi usulan pemerintah, baru kemarin 2 hari yang lalu kita terima DPR menerima surat dari Presiden.
Yang diantar oleh beberapa menteri.
Surpres berikut dengan naskah akademik dan draft RUU Cipta Kerja.
Kemudian surat itu diregistrasi di Kesekjenan DPR.
Baru kemudian dikirim ke pimpinan DPR untuk dibahas, dijadwalkan, dibacakan di paripurna.
Baru kemudian di paripurna kira-kira sebegini.
Ada surat dari presiden secara resmi kan harus dibacakan, prosedurnya begitu.
Baru dibahas di Bamus, mengundang seluruh fraksi, RUU ini akan dibahas di mana.
Di AKD mana yang mau dibahas?
Apakah di badan legislasi, komisi atau pansus.
Itu sebenarnya prosedur normal saja.
nah kemudian kemarin sempat ada misinformasi

Kemarin sempat ada.

Ini mungkin bagian dari yang disempatkan di.

Karena ketidakterbukaan dalam penyusunan draft.
Namanya orang tidak tahu mencari tahu.
Datanglah ke DPR teman-teman buruh, serikat pekerja.
Kami didatangin, bahkan ada kecurigaan dari publik.
Padahal kami belum menerima draftnya sama sekali.
Karena itu domainnya pemerintah, karena itu RUU yang diusulkan oleh pemerintah.
Terus kemudian apakah pemerintah tertutup? Itu kami tidak mencampuri.
Itu tetapi berdasarkan penjelasan kepada kami baik dalam pertemuan informal, versi pemerintah sudah melibatkan beberapa stakeholder, termasuk juga elemen buruh.
Meskipun mungkin tidak semua kelompok buruh, kelompok serikat pekerja diundang, atau ada persoalan komunikasi seperti tadi, acaranya jam 4, undangannya jam setengah 4 misalkan.
Itu kan dengan tingkat mobilitas di Jakarta, macetnya seperti itu, selisih waktu setengah jam, ada dua kemungkinan.
Satu memang sengaja ditutup-tutupi gitu kan, atau yang kedua sengaja diundang ya sekalian aja formalitas terpenuhi, toh nggak datangnya ke bukan urusan ente kan.
Itu kan tidak boleh sebenarnya gitu.
Dan kami nanti tentu di DPR siapa pun AKD yang ditugaskan sudah menjadi komitmen bersama.
Bahwa ruang partisipasi publik itu harus dibuka.
Karena undang-undang ini menggabungkan yang Cipta Kerja ini menggabungkan beberapa sekian undang-undang meskipun tidak digabungkan semua.
Tapi pasal-pasal tertentu masuk dalam pengaturan undang-undang ini.
Ada yang dibatalkan, ada yang disinkronisasi yang seperti itu.
Kita bahas itu nanti beberapa poin yang kemudian menjadi poin keberatan oleh teman-teman buruh ya.
Mbak Nining setelah jeda tetap bersama kami di CNN.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang RUU Cipta Kerja yang kemudian menjadi polemik.
Ada beberapa poin yang kemudian dirasa sangat sangat memberatkan oleh kaum buruh.
Beberapa di antaranya kita lihat dulu.
Di sini nanti kita bahas dengan Mbak Nining.
Di sini ada Ketua Umum Konfederasi Kasbi.
Kita tampilkan di layar.
Seperti apa ya?
Itu dia pasal kontroversial.
Salah satunya masuk 6 hari kerja.
Istirahat antara jam kerja paling sedikit 30 menit.
Setelah bekerja 4 jam.
Hari kerja dalam satu minggu.
Kita bedah satu persatu misalnya.
Iya, kalau kita bicara tentang persoalan substansi.
Ini kan masuk dalam substansi.
Sebenarnya kami sih melihatnya.
Sejak dari awal memang sudah ada hal yang tidak baik ya.
Kemudian beberapa poin.
Tadi saya membaca sangat banyak pasal-pasal.
Ada yang dihapus, ada yang dirubah gitu kan.
Misalkan pasal 59.
Termasuk ini salah satu poin yang ada beberapa perubahan gitu ya.
Kita sangat melihatnya ini adalah.
Bisa ditampilkan juga yang lain, teman-teman.
Pasal 59 itu tentang pekerja waktu tertentu gitu.
Kemudian jenis pekerjaan.
Hanya dibatasi dari jenis pekerjaan.
Dan kemudian juga batas waktu.
Nah, tetapi ketika dicabut pasal 59 itu.
Itu juga kemudian semakin meliberalkan tentang persoalan fleksibilitas tenaga kerja.
Kalau Menko bilang tentang buruh murah.
Kemudian mudah juga di PHK gitu.
Nah, di mana buruh kalau ketika PKWT-nya tidak dibatasi.
Terus kemudian semakin membuat bahwa sistem pemagangan semakin.
Merajalela, kontrak itu semakin outsourcing.
Artinya di situlah sudah kehilangan tentang persoalan kepastian kerja.
Keamanan, perlindungan hukum bagi kaum buruh dan pekerja gitu.
Ini ada juga pasal 169 ayat 2.
Dan pasal 172 Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Yang berkaitan dengan PHK ya.
Jadi setelah ini dihapus.
Sebenarnya ini mengatur tentang pesangon ketika PHK atau akan mendapatkan PHK dan ini.
Jadi tidak bisa mendapatkan pesangon.
Ini juga berkaitan langsung dengan teman-teman buruh juga.
Ini menjadi masalah, bisa dijelaskan?
Ini sebenarnya kaitannya tidak hanya masalah para pekerja yang hari ini kemudian menjadi persoalan.
Calon-calon pekerja muda seperti para pelajar dan kemudian mahasiswa yang masih duduk di bangku sekolah.
Itu juga akan kehilangan tentang persoalan pendapatan mereka ke depan.
Termasuk juga perlindungan terhadap mereka.
Jadi kami kalau bicara hari ini itu tidak hanya bicara perlindungan terhadap pekerja yang posisi sedang bekerja.
Yang generasi muda yang itu akan semakin terlihat bahwa negara ini melegitimasi tentang perbudakan manusia di atas manusia.
Perbudakan modern, kita kembali seperti zaman kolonial gitu ya.
Orang yang penting bekerja, asal bekerja, tetapi tidak ada bagaimana persoalan kesejahteraan mereka.
Bagaimana kepastian perlindungan terhadap mereka.
Bagaimana juga memastikan mereka juga layaknya hidup seperti manusia.
Butuh istirahat, butuh tentang perusahaan pendidikan, kesehatan, kayak gitu.
Mbak Nining, tapi kemudian kan pemerintah beberapa kali kalau kita lihat pemberitaan sepekan terakhir gitu.
Itu justru yang menjadi yang diunggulkan dari sini adalah misalnya bonus 5 kali gaji atau apa istilahnya, pesangon atau apa 5 kali gaji.
Yang kemudian ramai kemudian diberitakan.
Iya, saya sih tidak mau terlalu berhayal ya.
Saya berangkat dari praktek.
Saya ini buruh pabrik.
Yang berkali-kali kerja di pabrik.
Saya setiap hari berhadapan dengan buruh pabrik dengan berbagai macam persoalan.
Sebenarnya yang diinginkan oleh rakyat ini adalah bagaimana persoalan penegakan hukum.
Bagaimana persoalan tugas kementerian, dinas-dinas tentang persoalan pengawasan.
Yang kemudian hari ini banyak tidak dilakukan oleh level pemerintah gitu loh.
Terus kemudian kalau tadi kita lihat janganlah terlalu memberikan ilusi.
Orang yang bekerja aja tidak manusiawi diperlakukan, apa iya?
Gitu kan, diberikan tentang persoalan kebenaran.
Saya ini buruh pabrik gitu ya.
Bukan hanya karena walaupun saya sebagai pimpinan organisasi serikat buruh.
Tapi saya lama mengalami menjadi buruh pabrik.
Jadi tahu persis sampai detik ini bagaimana kondisi kerja di pabrik gitu loh.
Untuk mendapatkan persoalan hak pesangon saja itu bisa harus sampai PHI.
Bahkan bisa sampai pengadilan gitu loh.
Dan kemudian diberikan ilusi seperti itu gitu loh.
Janganlah kita memberikan ilusi yang kemudian seolah ini baik.
Tapi dalam prakteknya itu tidak baik.
Contoh misalkan undang-undang SJSN.
Kami sangat keras dulu menentang tentang perusahaan sistem jaminan sosial nasional.
Kami sangat sepakat tentang sistem jaminan sosial.
Tapi isi dalam itu bukan jaminan sosial.
Cost sharing artinya asuransi sosial.
Tapi akhirnya per Januari kemarin kita lihat bagaimana begitu banyaknya kritik dari masyarakat.
Tentang beban kenaikan yang luar biasa gitu.
Nah, begitu juga ini rancangan undang-undang cipta lapangan kerja.
Kalau kita sebut dengan cilaka, kenapa?
Karena masuk.
sudah diganti jadi cipta kerja sekarang
Tapi kan masuk dalam prolegnas itu kan awalnya itu adalah.
Cipta Lapangan Kerja.
RUU Cipta Lapangan Kerja gitu loh.
Karena itu kita lihat ternyata akan membawa sebuah memang benar-benar celaka bagi rakyat Indonesia.
Mas Awi, bagaimanapun kan sekarang.
bolanya sudah di depan
Katakanlah tripartit ini memang dari dulu belum pernah ketemu ya.
Susah belum pernah ketemu.
Apakah DPR di sini juga kemudian nanti atau mungkin ada rencana untuk betul-betul memposisikan diri sebagai penengah atau perantara bagi mereka betul-betul untuk bertemu?
Ya, jadi begini.
Tripartit yang di Indonesia selalu mengalami dinamika.
Memang itulah salah satu ciri.
Selalu ada perdebatan.
Tetapi kalau tidak mendapatkan ruang temu minimal untuk berdiskusi itu tidak benar juga.
Nah, DPR kami sudah berkomitmen bahwa apa pun instrumen nanti yang dipercayakan oleh pimpinan, oleh rapat Bamus untuk membahas ini, maka ruang publik akan kita buka.
Misalkan kami selaku Baleg, misalkan seandainya nanti badan legislasi yang ditugaskan untuk membahas ini, tentu pihak-pihak yang stakeholder berkepentingan berkaitan dengan.
Ruu ini kita undang.
Tidak mungkin semuanya gitu.
Kalau tadi disampaikan, dipaparkan beberapa konten.
Itu kan terkait dengan konten yang tadi disampaikan.
Itu kan masih bisa didiskusikan.
Termasuk juga kita nanti ketika membahas dengan pemerintah, tentu pandangan-pandangan dari teman-teman serikat pekerja, pandangan-pandangan dari teman-teman buruh itu tetap kita akomodir, kita sampaikan kepada pemerintah.
Paling tidak memperpendek rentangnya yang terlalu jauh.
Kan pasti ada tataran yang idealitas, ada yang tataran yang kenyataan di lapangan.
Oke, ketemu tengah-tengah.
Ketemunya di tengah-tengah.
Paling tidak begini, di awal dalam berbagai kesempatan kami sudah menyampaikan bahwa kami semuanya ini tidak berkeberatan dengan investasi.
Silahkan saja untuk kesejahteraan rakyat, untuk pembangunan ekonomi.
Tetapi aspek kemanusiaan itu jangan dilupakan.
Apa itu aspek kemanusiaan?
Ya ada faktor tenaga kerja di situ.
Selain harus mendapatkan perlindungan, kepastian kerja, nasib mereka juga jangan dikorbankan.
Jadi terus kemudian pemerintah menyampaikan bahwa ini kan masih draft, masih kita godok.
Kesempatan untuk membahas itu masih panjang, bahkan kami juga menegaskan tidak perlu dipaksa 100 hari.
Rencananya kan harusnya Mei kan sudah ketok kan ini.
Wong.
Draftnya yang dijanjikan akhir Desember, molor ke Januari, molor juga ke Februari gitu.
Fenomena ini, kenyataan ini menunjukkan bahwa di internal kementerian itu masih perlu sinkronisasi.
Apalagi ini melibatkan banyak pihak, lebih sinkronisasinya lebih membutuhkan waktu.
Jadi kami nanti tidak berpaku pada patokan 100 hari, tetapi bagaimana kualitas undang-undang ini benar-benar bisa mengayomi semuanya.
Baik kepentingan pengusaha, kepentingan serikat pekerja, maupun peran negara di situ.
Harus hadir gitu.
Tapi kan bagaimanapun kan kalau misalnya sudah di DPR itu proses politik kan yang akan terjadi.
Ya, karena kan kami dihadapkan pada persoalan pada konstituen kami.
Kami ini masing masing partai memiliki konstituen dari serikat pekerja.
Sama, kami di dapil pun banyak juga mendapatkan protes, masukan terkait dengan yang tadi itu dipaparkan.
Gitu, termasuk minimum kan itu disebut paling sedikit diberi waktu istirahat 30 menit setelah bekerja 4 jam gitu.
Prakteknya misalkan di tempat saya ada baru beristirahat setelah bekerja 6 jam misalkan.
Ada juga yang seperti itu.
Yang begini-begini ayo kita rumuskan bersama-sama supaya iklim investasi kita, iklim usaha kita itu berjalan lancar.
Maksud pemerintah dari awal.
Presiden mewacanakan omnibus law dalam bidang investasi, cipta pekerjaan dan semacamnya.
Yang disampaikan dalam pidato pelantikan beliau.
Karena berangkat dari asumsi dasar bahwa banyak regulasi di Indonesia itu menghambat investasi.
Khususnya di bidang perizinan gitu kan.
Tetapi kan tidak bisa serta merta mengabaikan faktor yang saya sebutkan tadi.
Faktor manusia, faktor tenaga kerja yang itu merupakan.
Pemilih, pemilihnya Pak Jokowi, pemilihnya partai, dan juga pemilihnya Pak Prabowo kemarin kan di situ juga harus dimanusiakan.
Nah, itu dia sebenarnya.
Di sini unsur manusianya ditempatkan di mana?
Kalau misalnya katakanlah selama ini kan dilihatnya seperti bandul ya.
Bahwa ini ada buruh kemudian dengan beberapa tuntutannya yang kemudian menurut pengusaha dianggap itu memperlambat produktivitas.
Menyulitkan keuangan finansial perusahaan itu, Mbak Nining.
Saya mau menyampaikan gini.
Pertama, kita Konfederasi Kasbi bersama Gerakan Buruh Bersama Rakyat ini.
Tidak pernah anti terhadap investasi, apalagi lapangan pekerjaan.
Kita sangat mensupport tentang perusahaan lapangan pekerjaan gitu ya.
Karena memang rakyat hari ini kenapa pertumbuhan ekonomi kita tidak pernah terjadi peningkatan.
Karena memang berangkat dari persoalan konsumsi kan.
Nah, konsumsi itu berangkat dari

itu berangkat dari persoalan pengaruh tentang persoalan pendapatan masyarakat
Masyarakatnya pendapatannya semakin rendah dan tidak seimbang dengan kebutuhan hidupnya.
Tentu itu tidak akan terjadi peningkatan gitu.
Nah, terus kemudian kita mau bicara gini, jangan kemudian asal sekedar dibuka lapangan pekerjaan.
Orang yang penting asal bekerja, tapi dia tidak punya bagaimana tentang persoalan demand.
Tentang persoalan pendapatan yang kemudian kebutuhan hidupnya, kualitas hidup gitu ya, itu tidak terjadi. kualitas hidupnya
Itu sama juga kita kemudian melakukan perbudakan gitu loh terhadap manusia.
Gitu loh. Itu yang kemudian tidak.
Nah, kemudian kalau kita bicara tentang persoalan, saya sering kali berhadapan dengan orang selalu bilang.
Buruh itu tidak produktivitas gitu ya.
Saya ini berangkat dari sektor padat karya.
Anggota kami juga ada di sektor makanan, terus kemudian ada di garmen dan tekstil, persepatuan, bahkan.
Justru kemudian sangat terjadi ekspansi modal gitu loh.
Tapi justru kemudian tadinya buruhnya 1.000 bisa sampai 8.000 bahkan sampai 30.000 gitu.
Apakah itu buruhnya tidak produktivitas gitu kan?
Itu yang kemudian jangan kemudian logika terbalik yang kemudian sebenarnya ada persoalan besar negara kita adalah persoalan korupsi.
Persoalan birokrasi, persoalan perizinan.
Tetapi kenapa buruh yang kemudian rakyat Indonesia dikorbankan gitu loh.
Anda kemudian kaget nggak ketika misalnya ketika saat pemerintah ingin menciptakan Omnibus Law, penyederhanaan, penggabungan beberapa pasal,
Kemudian eh kok kena juga ke buruh gitu.
Ya, tadinya kami tidak pernah berpikir bahwa Omnibus Law kemudian turunan rancangan undang-undang Cilaka ini.
Kemudian banyak punya pengaruh tentang persoalan kaitan dengan.
Kehidupan masyarakat. Yang tadinya kami pikir adalah negara berpikir tentang bagaimana terjadi peningkatan investasi.
Kemudian terbukanya lapangan pekerjaan.
Kami pikir negara akan membuat satu konsep tentang persoalan pembangunan ekonomi.
Yaitu mungkin membangun industri dari hulu ke hilir yang kemudian yang kuat dan mandiri gitu ya.
Nah, itu yang kami bayangkan tadinya.
Tetapi ternyata untuk.
Menarik investasi justru kemudian banyak melakukan perombakan persoalan perundang-undangan.
Tidak hanya tentang persoalan ketenaga kerjaan, juga tentang lingkungan gitu ya.
Tentang persoalan perpajakan.
Nah, yang sangat kita ini di RUU perpajakan saya baca.
Justru negara memberikan hal yang kemudian keringanan terhadap para pemodal.
Yang tadinya pajak badan 25% kemudian menjadi turun 22%.
Itu bahkan negara.
Bisa kehilangan 53 triliun dan itu harus ditanggung oleh rakyat Indonesia.
Kan sangat tidak adil bagi kita gitu.
Oke, oke. Kita bahas itu setelah jeda.
Nanti saya akan konfirmasi pertanyaan yang sama ke Mas Awi.
tetap di cnn indonesia prime news
indonesia prime news
Saya masih penasaran dengan, saya ingin konfirmasi lagi Mbak Nining.
Ini sekali lagi ya.
Saya mengutip Dirjen Pembinaan Hubungan Industrial dan Jaminan Sosial Kemenaker Hayani Rumondang.
Mengatakan seluruh direktur kami hadir.
Saya yang pimpin langsung, kami sudah tanyakan ke perwakilan buruh.
Soal pesangon, PHK, dan jaminan kehilangan pekerjaan.
Kami bahas isu-isu yang selama ini diregulasi perlu diperbaiki.
Saya konfirmasi itu.
Itu tidak pernah terjadi?
Kasbi tidak pernah diajak ya?
Pertama, kalau bicara tentang sebelum adanya.
Itu November katanya.
November kami tidak terlibat dalam hal itu gitu ya.
Kami memang sering kali kemudian memang konfederasi menjadi diskriminatif di level pemerintah gitu ya.
Karena ini yang kemudian kita kritik keras terhadap pemerintah gitu loh.
Nah, terus kemudian kadang-kadang pemerintah ini juga.
Mana serikat pekerja yang disenangi gitu ya.
Lebih mudah melegitimasi, memuluskan kebijakan.
Itu biasanya lebih mudah untuk dikomunikasikan.
Nah, itu kritik kami kepada pemerintah.
Tapi kita bisa lihat gitu ya.
Tentang persoalan Omnibus Law RUU Cilaka ini.
Sangat banyak pasal-pasal yang dihapus gitu ya.
Tentang persoalan salah satunya adalah kalau kita lihat tentang pasal 170 gitu ya.
Di mana peraturan pemerintah itu bisa mengubah tentang isi dari undang-undang gitu.
Nah, ini kan sangat ironis.
Seharusnya PP itu kan tunduk kepada undang-undang.
Kalau kemudian dari awalnya saja sudah tidak beres prosedur dan ini.
Terus isinya banyak menjadi persoalan.
Ya sudah, untuk apa gitu.
Oke, ya sudah untuk apa Mas Awi?
Jadi kalau kita mulai membedah konten RUU Cipta Kerja ini memang banyak problem.
Misalkan di pasal 88D mengenai upah minimum yang itu didasarkan pada pertumbuhan ekonomi daerah.
Kita tahu misalnya di salah satu daerah tahun 2019 ekonominya melambat.
Terus siapa yang menanggung ini gitu.
Ada juga misalkan pemerintah juga dalam hal ini merangsang tenaga kerja asing TKA.
Itu diberi kemudahan dalam melakukan startup.
Padahal konsep dari startup itu untuk merangsang talent talent lokal untuk bisa tumbuh.
Diberi keleluasan begitu, bagaimana coba memberikan peluang kepada potensi potensi lokal.
Belum lagi tadi yang disampaikan mengenai outsourcing gitu.
Tidak ada pengaturan.
Bisa jadi pekerja inti, yang inti dari sebuah perusahaan produk itu bisa dioutsourcingkan juga.
Kalau tidak ada pembatasan pengaturan yang ketat.
Nah, tadi juga kritik juga dari KSB kepada pemerintah bahwa jangan memperbedakan perlakuan gitu loh.
Karena apa pun juga mau dia kritiknya tajam, kritiknya setengah-setengah ataupun sepakat dengan pemerintah.
Namanya elemen masyarakat ya harus didengar semua gitu loh.
Dan DPR nanti kami akan mendengarkan.
Kan pasti jangankan banyak organisasi.
Kadang satu kepala aja pendapat bisa tiga.
Apalagi banyak elemen pasti menimbulkan perbedaan pendapat.
Dan itulah sebenarnya inti kekayaan pengetahuan kita dalam membahas.
Perdebatannya di situ.
Itu justru intinya gitu.
Jadi ini DPR kemudian akan mengambil andil untuk memastikan semua pihak terdengar suaranya gitu, Mas Awi.
Saya ingin konfirmasi itu.
Nanti kalau di Baleg yang diberikan tugas ini, kami akan mengundang semuanya.
Tentu dengan kapasitas terbatas.
Artinya tidak semua, artinya misalkan perwakilan perwakilan lah.
Dan ketika semua perwakilan didengar pendapatnya seperti apa.
Sehingga kita bisa menghasilkan sebuah pandangan yang komprehensif.
Bahwa kalau maunya pemerintah begini, ini buruh dan pekerja dikorbankan dalam sisi yang aspek yang lain gitu.
Ini harus dicari pendekatannya gitu.
Bandulnya itu menurut Anda bisa minimal seimbang nggak?
Kalau sekarang kan mungkin agak timpang kalau misalnya dilihat timpang. Itu.
Kita harapkan ada keseimbangan.
Artinya pemerintah hadir.
kalau seimbang itu kan ideal banget kan kayaknya nggak mungkin ya
Menciptakan keseimbangan kan gitu.
Jadi pemerintah hadir menjembatani kebutuhan kebutuhan dari para serikat pekerja.
Supaya dia tidak terlalu dikorbankan gitu kan.
Karena kalaupun tidak dibilang korban, pasti jadi korban.
Dari setiap perundang undangan itu pasti jadi korban siapa pun gitu.
Yang terdampak itu.
Paling tidak dia tidak menjadi pihak yang dilemahkan.
Di satu sisi kita juga menjembatani.
Pengusaha juga bisa mendapatkan untung.
Tetapi ya untungnya jangan kebangetan gitu.
Supaya Pokoknya investasinya ada.
Investasi jalan, pertumbuhan ekonomi ada.
Berdampak positif pada kesejahteraan para pekerja.
Itu yang kita inginkan gitu.
Tapi lagi-lagi kami ingin mengingatkan bahwa RUU apa pun namanya itu disepakati antara pemerintah bersama DPR.
DPR nanti menggunakan hak kami, hak legislasi kami.
Untuk memberikan penekanan penekanan kepada pemerintah.
Kaitannya dengan isu-isu yang memantik kontroversi dari masyarakat.
Sehingga dihasilkan sebuah kompromi.
Kompromi banyak beberapa undang-undang.
Awalnya pemerintahnya menghadap ke timur.
DPR menghadap ke barat.
Ketemu di tengah, menghadapnya sama-sama ke tengah. Lah.
Meskipun belum bukan undang-undang ini.
Contoh, contoh salah satu contoh.
Ketika undang-undang pesantren disahkan.
DPR menginginkan ada dana abadi pendidikan.
Pemerintah tidak mau.
Dana abadi pesantren, pesantren dapat dana alokasi, dana pendidikan abadi pesantren yang diambilkan dari dana abadi pendidikan.
Itu kan kompromi.
Hal hal seperti itu biasa dalam politik, pasti akan menemukan yang seperti itu. Gitu.
Tapi menarik juga yang ramai diperbincangkan juga, Mbak Nining.
Mungkin Mbak Nining juga sudah mendengar.
Ada kemudian kritik yang disampaikan kepada teman teman buruh di sini.
Bagaimana teman-teman buruh bisa menyuarakan ketertindasan atau hal-hal poin-poin yang menjadi polemik di RUU ini apabila ada suara-suara yang tidak menyatu.
Suara-suara yang tidak sama.
Iya, kalau kita hidup dalam dunia demokrasi kan memang tidak bisa kita paksakan semua pikiran kita sama.
Pasti ada terjadi perbedaan pandangan.
Gitu ya gitu.
Kita juga harus menggunakan logika sehat kita gitu loh.
Mana yang kemudian tidak kemudian banyak mengorbankan kemanusiaan.
Itu yang terpenting bagi kita gitu loh.
Nah, bagi kami hari ini gerakan buruh bersama rakyat gitu.
Di situ juga banyak organisasi serikat buruh gitu ya.
Termasuk juga di Fraksi Rakyat Indonesia.
Itu berbagai macam sektor masyarakat sipil yang juga hari ini banyak menentang tentang Omnibus Law kan gitu.
Jadi sebenarnya ini menjadi peringatan bagi pemerintah gitu.
Jangan membuat tradisi buruk yang selalu kenapa di September terjadi gejolak yang begitu besar.
Karena pemerintah mau melakukan bersama DPR pada saat itu melakukan berbagai macam revisi.
Yang kemudian kita sudah membaca itu arahnya semakin memburuk keadaan rakyat Indonesia.
Sehingga mendapat eksistensi gerakan yang cukup besar pada saat itu sehingga sampai ditunda gitu.
Saya melihatnya ada kaitannya kemudian karena kemarin itu ada satu sebuah proses yang terjadi kegagalan gitu ya.
Sehingga muncullah omnibus law gitu ya.
Kemudian dipaksakanlah berbagai macam atas nama kepentingan investasi gitu, ekonomi.
Tetapi akhirnya tetap juga ujung tombaknya itu adalah yang dikorbankan rakyat. Gitu.
Nah, pengalaman kita tadi kalau dari DPR bilang bahwa tentang bagaimana sekarang upah.
Kemudian didorong tentang persoalan hanya berdasarkan pertumbuhan ekonomi.
Sekarang saja PP 78 tahun 2015 yang banyak mendapatkan pertentangan dari kaum buruh.
Yang kemudian kenaikannya hanya berdasarkan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Itu juga tidak pernah akan terjadi kenaikan upah setiap bulan.
Justru kemudian.
Nah, itu yang kemudian apalagi dengan pertumbuhan berdasarkan pertumbuhan ekonomi daerah.
Justru tidak akan ada pemerataan persoalan ekonomi.
Tentang persoalan bagaimana melepas rakyat dari kemiskinan.
Yang ada adalah semakin masuk dalam jurang kemiskinan.
Kita lihat sekarang perkembangannya bolanya di DPR, apa yang akan dilakukan.
Tentunya akan pertama kali langkahnya dibacakan di paripurna itu ya.
kita lihat nanti perkembangan seperti apa
Mbak Nining, terima kasih banyak.
Mas Awi, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.

Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda kami hadirkan informasi soal klinik ilegal di Jakarta Pusat menggugurkan lebih dari 900 janin.
Dari 1.300 pasien.
Omzetnya 5 miliar rupiah. Tetap di CNN Indonesia.